Lalu bagaimana pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar di Jawa Barat?
Kita telah tersambung dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Polisi Saptono Erlangga di Bandung.
Selamat siang, Pak Erlangga.
Ini terkait dengan rencana penutupan akses dari Jakarta menuju wilayah Jawa Barat, Bandung.
Apakah ada informasi terkait hal ini, Pak?
Lalu apakah ada pertimbangan jika memang tetap diterapkan ataukah jika dibatalkan?
Apakah ada informasi terkait hal ini, Pak?
Jadi yang pertama yang perlu saya tegaskan bahwa tidak ada rencana penutupan arus lalu lintas di perbatasan Jawa Barat DKI.
Jadi bahwa Renpam yang sudah ada itu untuk skenario apabila di wilayah DKI waktu itu diberlakukan karantina wilayah.
Sudah berdasarkan dengan yang disampaikan oleh Bapak Presiden bahwa di dalam penanganan COVID-19 ini adalah pembatasan sosial berskala besar.
Sehingga renpam yang ada untuk skenario karantina wilayah tidak berlaku.
Iya, Pak Airlangga, ini terkait dengan
Mungkin sebelumnya minggu lalu masyarakat melihat ada video yang viral terkait dengan simulasi penutupan jalan di kawasan Bandung.
Apakah memang ada informasi terkait dengan hal ini?
Atau Bandung masih berjalan seperti biasa, Pak? Operasional warga, kemudian mobilitas warga masih seperti biasa, Pak?
Untuk kondisi arus lalu lintas semuanya masih biasa, ya, berjalan normal.
Memang di Kota Bandung ada beberapa penggal jalan yang dilakukan buka tutup.
Itu dilakukan dengan pertimbangan bahwa penggal-penggal jalan itu adalah tempat-tempat tujuan wisata yang sering digunakan untuk berkerumunan masyarakat.
Sehingga mengambil kebijakan dari Forkompinda Kota Bandung untuk melakukan buka tutup.
Jalan, beberapa penggal jalan yang memang selama ini digunakan untuk tempat wisata, kemudian tempat kerumunan massa.
Sementara terkait dengan bagaimana kawasan industri sendiri seperti mungkin daerah Bekasi, Karawang, apakah memang ada rencana pembatasan akses ataupun bahkan penutupan akses kendaraan, Pak?
Untuk kawasan industri sementara masih berjalan normal.
Kemudian untuk kegiatan industri sendiri.
Ya, kita sudah melakukan himbauan termasuk pengecekan di lokasi industri, kita terapkan dengan physical distancing.
Sehingga karyawan yang melaksanakan pekerjaannya tetap membebani physical distancing dengan tetap protokol yang ada.
Ya, Pak Erlangga, ini terkait dengan perkembangan berikutnya apabila memang nanti PSBB sendiri mengharuskan adanya penutupan jalan.
Terkait dengan koordinasi dengan Polda Jabar maupun Polda Metro Jaya, adakah hal ini ya Pak sudah dibahas?
Ya, tentunya perkembangan ini tetap kita koordinasikan.
Kebetulan di Provinsi Jawa Barat sendiri juga ada gugus tugas terkait pencegahan penyebaran COVID-19 ini.
Sehingga koordinasi kita dengan pemerintah provinsi tetangga dalam ini DKI dan provinsi yang lainnya tetap kita lakukan koordinasi.
Dan sampai saat ini kami masih menunggu juga dari keputusan Menkes tentang status PSBB di beberapa provinsi untuk kita implementasikan di Provinsi Jawa Barat. Baik, terima kasih untuk waktunya berbincang melalui sambungan telepon Bapak Kombes Pol Saptono Erlangga selaku Kabid Humas Polda Metro Jaya. Selamat